Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan pers sekalian.
Tadi pagi sekitar pukul 07.15 WIB.
Rekan-rekan sudah mengetahui ada peristiwa.
Yang diduga ledakan di bagian.
Sisi utara Monas.
Begitu kita mengetahui laporan tersebut.
Kita langsung melakukan langkah-langkah pengamanan.
Baik itu tadi dari Kapolres, Pak Dandim.
Kebetulan Pak Dandim juga ada di lokasi sedang olahraga pada saat itu.
Kemudian tim Jihanda kita.
Jibom kita sudah melakukan olah TKP.
Juga tim Inafis, dan sekarang proses dari tim Labfor.
Hasil sementara dari temuan kita.
Yang pertama memang ada korban.
Korban, dua anggota.
TNI.
Yang sekarang sedang dirawat di rumah sakit RSPAD.
Yang mengalami luka-luka pada tangan kanan dan tangan kiri.
Yang satu, kemudian satu lagi itu di bagian pahanya.
Nah, hasil yang kedua temuannya.
Dari hasil olah TKP tersebut adalah.
Ini diduga granat asap.
Mungkin anggota kita.
Barang ini dari mana.
Nanti kita sedang dalami.
Karena kan anggota kita masih.
Kemudian juga anggota kita masih mengumpulkan informasi-informasi.
Barang ini dari mana.
Nanti kita akan sampaikan lebih lanjut.
Yang jelas sementara.
Hasil temuan daripada tim di lapangan.
Ini adalah granat asap.
Mungkin sementara itu.